Kok rame rame ya?
Ada apa ini?
Cepetan, Pak, cepetan.
Ada apa ini, Pak?
Pak, Pak, berhenti. Stop.
Mas, aku gak bersalah, Mas.
Aku sekarang udah jadi istrinya Nino.
Tapi aku pengen ketemu.
Aku jadinya bisa tanya Roy.
Berarti kamu mau ya?
Yaudah kita ketemu.
Ya udah, sampai ketemu.
Kamu datang ya ke rumah Mbak hari ini jam 5.
Semoga dengan mempertemukan Elsa.
Sama Roy di rumah.
App ini tidak menyebar.
Dan masalah ini bisa selesai.
Semoga Elsa gak telat.
Aku gak nyaman kalau misalkan berduaan sama Roy di rumah.
tidak ada yang bisa diberikan kemampuan untuk menjaga keamanan elsa

tidak ada yang bisa diberikan keamanan elsa

Segini doang rumah kamu nih.
Rumah kita 10 kali lipat lebih besar daripada ini.
Asalkan kamu tahu ya.
Nino itu 100 kali lebih baik daripada kamu.
Terus mana si Nino?
Pantas kamu minta ketemuannya di rumah ya.
Gak ada si Nino.
Siapa juga yang suruh kamu duduk di situ?
Kita juga ngobrolnya di teras belakang kok.
Masa tamu istimewa ngobrol di teras belakang?
Sini aja lah, santai.
Enggak, udah PW, sini aja lah.
Keluar aku bilang.
Iya, dengan saya sendiri.
Nganterin pesan makanan Mbak.
Alamat Mbak di mana sih, Mbak?
Saya udah muter-muter, Mbak.
Sesuai aplikasi kok, Mas.
Alamatnya sesuai titik.
Ini sudah titiknya, Mbak.
Tapi bukan rumah Mbak.
Ini saya di kedai kopinya Ibu Enin.
Mbak ke sini aja deh ya.
Yaudah, yaudah kalau gitu saya ke sana ya.
Kenapa sih Mbak Andin gak angkat teleponnya?
Udah, kita patroli sekeliling.
Misi, Pak.
Eh, Bu Andin. Iya, Bu Andin.
Yaudah lanjut.
Gua pos 2.
Ya, gue ya.
Eh, yang harusnya nanya itu gue.
Jangan bilang lo masih ngejar-ngejar Mbak Andin.
Eh, bukan urusan lu ya.
Jelas urusan gue, tau gak?
Anak di dalam kandungan gue ini anak lo tau?
Dan lo harusnya bertanggung jawab.
Bukan datang ke rumah perempuan yang udah bersuami.
Gak ada bukti juga kalau dalam kandungan itu anak gua.
Gue udah bilang berkali-kali sama lu.
Gue gak cinta sama lu.
Dan gue gak mau nikah sama lo.
Gue udah kasih lu uang buat gugurin tuh kandungan.
Tapi lu masih ganggu hidup gua.
Emang bener-bener ya.
Tanggung jawab, tau gak?
Terima kasih banyak ya, Mas ya.
Lo harus tanggung jawab.
Jangan paksa gue buat nikahin lu ya.
Karena itu gak mungkin terjadi.
Perempuan kayak lo.
Nggak.
Pantas buat gue kasih tanggung jawab.
Mending sekarang lu pergi dari sini.
Kamu kenapa berdarah?
Ada apa ini, Bu Andin?
Kok rame rame ya? Ada apa ini?
Ada apa ini, Pak? Pak, Pak, berhenti. Stop. Mas. Kamu kenapa? Mas, tolongin aku, Mas. Mas, aku gak bersalah, Mas.
Ya, tapi kamu kenapa? Pak, ada apa ini, Pak? Ibu Andin ini kami bawa untuk dimintai.
Keterangan terkait adanya pembunuhan di rumah ini, Pak.
Pembunuhan siapa? Mas, tolong Mas, aku nggak bersalah, Mas. Mas, aku nggak ngebunuh Roy, Mas. Mas, tolongin aku, Mas.
Tunggu dulu, Pak.
Istri saya nggak mungkin membunuh, Pak.
Aku
Sampai jumpa.